Sama ibu. Akhirnya Nak Irfan ajak ibu ke Jakarta karena dia mau melihat bengkel dan rumah sepupunya yang
ya allah ketemukanlah hamba dengan anak hamba dunia
Ibu itu ibu kandung aku. Ibu pergi. Ayo. Ngapain kamu di sini? Kamu mau ke mana? Vivi mau pulang ke rumah papa. Vivi nggak mau serumah sama papa tiri. Ya Allah, pertemukanlah hamba dengan anak hamba Doni, ya Allah. Udahlah, Bu. Kita mau cari Doni.
Kita udah cari ke mana-mana, Bu.
Lebih baik kita pulang aja ke kampung.
Ibu kan bisa cari nafkah sendiri, terima jahitan.
Kak Irfan saja yang pulang ke kampung.
Ibu tetap akan cari Doni.
Semua bengkel di Jakarta ibu akan cari.
Nanti kalau ibu ketemu Doni, ibu akan kasih kabar sama Naifa.
Bu, mana mungkin saya tega ninggalin ibu di sini sendiri.
Kalau Doni nggak ngasih kabar ke ibu, tandanya dia udah nggak peduli sama ibu.
Sekarang udah larut malam, Bu.
Lebih baik kita cari penginapan dulu ya.
Besok kita coba cari dia lagi.
Kebetulan dekat sini ada teman saya yang punya kosan.
Sini nggak?
Saya nggak lihat.
Makasih.
saya gak liat bu
terima kasih ya bu

Kamu gak apa-apa, Nak?
Tangan ibu terluka. Vivi obatinnya tangan ibu.
Tangan Bu Rati cuma lecet, nggak apa-apa.
Tangan Ibu kan terluka, Bu.
Diobatin ya tangannya yang luka.
Rumah Vivi nggak jauh kok dari sini.
Di depan sana juga ada toko mebel Mama Vivi.
Kita mampir ke sana sebentar ya, Bu.
Mungkin Mama punya obat buat luka.
Kalau tangan ibu nggak diobatin nanti bisa infeksi, Bu.
Enggak apa-apa.
Ya, diobatin ya.
Mama ada obat luka nggak, Ma?
Vivi, ngapain sih kamu bawa perempuan kumuh itu ke sini?
Tadi Vivi hampir ketabrak motor pas mau nyebrang, mah.
Untung ada ibu ini yang nolongin Vivi.
Kalau enggak, Vivi udah ketabrak, mah.
Oh, makasih ya udah nyelamatin anak saya.
Ini, sebagai ucapan terima kasih.
Ikhlas, saya nggak perlu bayaran.
Terus kenapa ibu masih ngikutin anak saya?
Vivi yang bawa ibu ini kemari, mah.
Soalnya tangannya luka.
Kali aja mama punya obat luka.
Ya udah, ini ambil aja buat berobat ke dokter, ya.
Gak perlu, Bu. Permisi.
Ibu jangan pergi, Bu. Jangan pergi.
Vivi kan udah janji mau ngobatin tangan ibu.
Dia itu bukan siapa-siapa kamu.
Tapi mah, ibunya kan udah nolongin Vivi.
Vivi kan udah janji mau ngobatin tangannya.
Kasian ibunya, Ma.
Ya udah biarin aja.
Salah dia sendiri dikasih uang buat berobat nggak mau.
Pak, tangan ibu udah nggak apa-apa. Permisi.
Kalau Mama nggak panggil Bu Ratih, Vivi nggak mau pulang.
Biarin aja Vivi kabur ke rumah papa.
Kamu boleh bawa ibu itu ke rumah, ya.
Berarti tunggu.
Bu Ratih, Bu Ratih tunggu.
Kata mama, berarti.
Boleh kok tinggal di rumah Vivi, ya kan, Mah?
Ibu tinggal di mana?
Saya nggak punya tempat tinggal di Jakarta.
Ibu mau nggak tinggal sama kita?
Ya sekalian jagain rumah, sekalian juga jagain Vivi.
Terus kalau misalnya ibu masih mau nyari anak ibu,
Bolehlah sekali-kali ibu keluar.
Banyak bener makanannya.
Udah lama banget Vivi nggak lihat meja makan.
Bau kayak gini.
Sejak mama dan papa pisah.
Nah, Pipi cobain cicipin masakannya Bu Rati, enak nggak?
Bentar ya, Bu.
Aku mau manggil mama dulu.
Berarti udah masak banyak nih.
Kamu makan duluan ya.
Banget, kelihatannya enak nih. Hmm? Doni. Ibu, ngapain ibu ada di sini? Hah? Ibu mendingan pergi. Jangan ganggu kehidupan aku. Pergi. Ayo, pergi. Doni, ibu tuh kangen sama kamu. Kamu sejak ke Jakarta gak kasih kabar sama ibu. Akhirnya Nak Irfan ajak ibu ke Jakarta karena dia mau melihat
Bengkel dan rumah sepupunya yang ternyata sudah kamu jual. Mendingan ibu pergi dari sini. Aku nggak mau.

Sayang, ya udahlah, ngapain juga kita ribut gara-gara perempuan tua ini sih? Hah?
Mendingan kamu usir dia.
Kamu ngapain sih nerima orang kayak gini di rumah?
Aku butuh dia untuk menjaga Vivi.
Lagian kalau memang dia bukan ibu kamu.
Ngapain kamu mesti repot-repot ngusir dia?
Tapi kalau dia adalah ibu kamu.
Sebaiknya kita cerai.
Aku gak mau hidup aku dibebani dengan harus mengurus ibu mertua.
Tega kamu, Doni, sama ibu.
Kenapa Doni tidak mau mengakui aku sebagai ibu kandungnya?
Mungkin.
Yang malu.
Gak usah pakai nangis-nangis segala deh.
Aku nggak mau istri aku datang sini gara-gara denger ibu nangis.
Jangan sampai istri dan anak tiri aku tahu kalau ibu itu ibu kandung aku.
Karena aku nggak bisa ngusir ibu. Gara-gara mereka putus sama ibu.
Non, kenapa tega sama ibu?
Ini kan ibu kandungmu.
Yang dari kecil merawat kamu.
Sampai ibu rela menjual rumah ibu buat kamu.
Gak usah ngungkit-ngungkit apa yang ibu kasih ke aku deh.
Karena apa yang ibu kasih ke aku itu.
Gak ada artinya sama sekali buat aku.
Dan satu hal lagi ingat.
Jangan sampai Irfan tahu aku tinggal di sini.
Kalau aku nggak.

Aku jawab.
Bu Ratih di mana?
Saya cari-cari nggak ketemu.
Saya telepon-telepon juga ibu nggak angkat.
Aduh, saya khawatir banget nih, Bu.
Ibu sekarang ada di rumah Doni.
Nanti ibu SMS alamatnya ya.
Alhamdulillah, Bu, kalau kayak gitu.
Ya udah Bu, besok saya tunggu kabar dari Ibu ya.